Perawatan sejumlah jembatan sepanjang jalur nasional Pantura Tuban, Jawa Timur dilakukan menjelang masa mudik Lebaran.
Petugas memeriksa kondisi kerangka jembatan yang telah usang dan melakukan pengencangan baut.
Sepekan terakhir, jalur nasional Pantura tampak sibuk dibenahi.
Mendekati masa mudik Lebaran, Dinas Bina Marga Provinsi Jawa Timur melakukan perbaikan fasilitas jalan raya.
Selain itu, petugas melakukan perawatan sejumlah jembatan.
Salah satunya jembatan yang ada di Desa Tunah Semanding.
Jembatan yang dibangun pada masa penjajahan Belanda ini diperiksa untuk dipastikan kondisinya masih layak.
Petugas juga melakukan pengencangan baut.
Kerangka jembatan yang telah usang dicat ulang agar terlihat indah.
Selanjutnya jembatan akan dipasangi lampu khusus untuk mengurangi risiko terjadinya kecelakaan.
Ada belasan jembatan di sepanjang jalur Pantura Tuban, mulai wilayah Kecamatan Widang hingga Kecamatan Bulu.
Namun sampai kini, baru 3 jembatan yang selesai dibenahi.
Di antaranya dua jembatan perbatasan di Tuban dan juga Lamongan.
Perawatan dinilai penting karena hampir semua jembatan di
Sepanjang jalur Pantura Tuban merupakan peninggalan zaman penjajahan Belanda.
Perawatan ini ditargetkan selesai akhir Mei atau awal Ramadan.
Sehingga jembatan siap digunakan oleh pemudik menjelang Lebaran.
Fajar Arianto, Tuban. Jalur mudik di Jalan Nasional Sidoarjo hingga Mojokerto, Jawa Timur terus diperbaiki.
Diharapkan saat mudik Lebaran nanti sudah tidak ada lagi jalanan berlubang di jalur ini.
Beginilah kondisi salah satu ruas.
Jalan di kawasan Krian di jalur nasional Sidoarjo dan Mojokerto saat ini.
2 bulan lalu, sejumlah lubang membentang di jalur padat ini.
Namun sekarang hampir semuanya mulus.
Jalan nasional yang menjadi akses dari Surabaya menuju Jawa Tengah atau sebaliknya ini sekarang sudah leluasa untuk dilewati.
Demikian juga dengan jalur bypass Mojokerto yang sebelumnya berlubang dan bergelombang, saat ini juga lebih mulus.
Selama 2 bulan terakhir, Balai
Jalan Nasional mengebut penambalan pada jalan berlubang di Jawa Timur.
Dari 2.434 km jalan nasional,
Terutama menghadapi musim mudik mendatang.
Kita sudah menyiapkan jalur-jalur alternatif apabila rekayasa jalan atau arus mengalami trouble maupun macet.
Kita terutama jalur protokol.
Lintasan protokol dari Bungurasih menuju arah Mojokerto.
Jalur protokol, kita apabila itu stuck, kita siapkan jalur alternatif di wilayah selatan.
Terutama di jalur kota Sidoarjo menuju Jalan Raya Wonoayu, tembus nanti di Balongbendo.
Mulusnya Jalan Nasional Sidoarjo-Mojokerto ini membuat Polres Sidoarjo leluasa dalam merekayasa lalu lintas.
Jika terjadi kemacetan.
Saat musim mudik mendatang.
Jalan nasional lain di Jawa Timur yang perlu mendapat perhatian adalah Jalan Jombang Nganjuk.
Balai Besar Pemeliharaan Jalan mencatat beberapa ruas jalan berlubang yang perlu ditambal sebelum musim mudik 2017 dimulai.
Rangga Umara, Sidoarjo.